Pertamina Patra Niaga Regional Sumatera bagian Utara memastikan stok BBM aman dan lancar saat Natal dan Tahun Baru.
Tim Satuan Tugas Natal dan Tahun Baru Pertamina Patra Niaga Regional Sumbagut dibentuk untuk memastikan penyaluran energi bagi masyarakat berjalan dengan lancar.
Karena konsumsi energi diprediksi naik seiring meningkatnya mobilitas masyarakat jelang hingga sesudah perayaan Natal dan Tahun Baru.
Pertamina Patraniaga juga menyediakan layanan energi pendukung di jalur potensial meliputi jalur tol, jalur wisata, dan jalur lintas utama.
Berupa 288 SPBU siaga, 24 motoris, dan 35 SPBU kantong.
Yang disediakan beroperasi 24 jam selama masa libur Natal dan Tahun Baru ini. Kemudian juga ada layanan motoris ya. Jadi kawan-kawan sekalian, layanan motoris ini adalah sepeda motor yang nanti bisa digunakan untuk melayani para pemudik wisatawan pada saat kondisi lagi macet ya. Kalau nunggu harus ngisi ke SPBU keburu habis, sehingga mereka
Kita siapkan yang namanya motoris supaya bisa masuk ke lokasi-lokasi antrian tadi.